Menyatakan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan
Pidana penjara selama 1 tahun dan.
Tuhan nama dia. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Allah Bapa di sorga. Engkau baik luar biasa. Haleluya.
Haleluya. Haleluya, Yesus, Engkau ajaib. Engkau dahsyat, Tuhan. Kami keluarga yang ada di tempat ini sedang mengucap syukur kepada-Mu, ya Tuhan Allah. Karena segala perkara Engkau telah tanggung, Tuhan. Dan Engkau telah berkenan memberi keputusan di hari ini buat anak kekasih kami, Richard Eliezer Pudihang Lumiu. Keluarga sangat berterima kasih kepada Tuhan Yesus Kristus.
Tentunya yang pertama, dan kami sangat.
Terima kasih kepada seluruh masyarakat.
Indonesia yang sudah mendukung anak kami Rizal. Kami juga.
Terima kasih kepada Bapak Presiden, hakim yang ada, yang sudah memberikan putusan yang terbaik buat Ical anak kami. Semoga.
terima kasih atas dukungan anda